Bu Ranti, mau dibuka?
Nggak nunggu azan maghrib aja dulu.
Itu puasa Pak Rete, ini mah pintu.
Ya, kekunci Pak Rete.
Buka, Pak Rete.
Ini adalah pertanda.
Bu Ranti harus mengambil tindakan tegas.
Bu Ranti harus secepatnya.
Kenapa jadi saya?
Terus Pak Rete ngapain?
Tah, gitu dong. Bantu pakai apa?
Pak Rete memang betul-betul.
RT yang harus.
Gak ada apa-apa, Bella, tenang.
Lihat segala sesuatu yang mencurigakan.
Bu Ranti bawa senjata apa?
Perpet, perpet, perpet.
Ya Allah, Pak Rete, eta teh kan sendok jang naon?
Nggak tahu, cuman ada ini.
Aduh, berarti Pak Rete yang harus paling hati-hati.
Siapa tahu Pak Rete yang dicok duluan.
Pulang aja yuk. Eh, kumaha sih? Semuanya rapatkan barisan.
Iya benar juga. Berarti kalau ada apa-apa, ada yang nomplok.
Pak Rete duluan yang dicomot dari belakang.
Shh. Ayo. Semua siap-siap.
Hati-hati. Suaranya dari sebelah sini. Iya. Kita santai aja. Iya.
Bu Ranti, mau dibuka? Iya. Nggak nunggu azan maghrib aja.
Itu puasa Pak Rete, ini mah pintu.
Ya, kekunci Pak Rete. Buka Pak Rete.
Ya kalau ada kuncinya saya nggak suruh Pak Rete yang buka, saya aja buka sendiri.
Ya didobrak lah Pak Rete.
Tangan saya sengklek. Haji Naim 3 hari loh.
Aduh, berarti ini teh kudu saya deui.
Ya siapa lagi?
Aduh, nyala loh itu.
Ya berarti ini berfungsi, bagus.
Saya nyamuk itu.
Kadam, bangun. Kadam, bangun.
Jangan tinggalin Rafa.
Adam bisa di sini?
Apa benar Adam diculik sundel bolong?
Masa sih Sunda Bolong bisa ngikat anduk kayak gini?
Itu sundel bolong.
Sundel bolong.
Ikut Ali.
Adam, pelan-pelan.
Bangun, Adam.
Adam, jangan tinggalin.
Ah, sundel bolong.
Kadang nggak apa-apa.
Terus dibangunin makanan bangun.
Adam, kamu tuh emang bener diculik sama sundel bolong?
Kalau gitu gini, Adam bisa tunjukin kan di mana tempat Adam ngeliat sundel bolongnya?
Kakinya masih diikat.
Duduk dulu. Pegangin, pegangin, pegangin.
Ah, kakinya kayak talas Bogor lagi.
Gede banget.
Nah, mau lari ke mana?
Kenapa kamu ganggu warga terus?
Sundel bolong ini teh Ali.
Aduh, udah tulah, yuk di kamar aja.
Ayah, udah ya, nggak usah takut.
Pokoknya kita harus cari tahu siapa sebenarnya sundel bolong yang nakut-nakutin warga itu.
Udahlah, nggak usah nyari-nyari tahu lah.
Ini sudah.
Melong ka urang, melong ka urang.
Ka barudak ulah.
Pahit nyamperkeun.
Ayo Dam, kamu yang tunjukin.
Di mana, Dang?
Di situ, Tante, tadi aku lihat sundel bolong.
Ya udah tuh Dam, kalau gitu kamu yang duluan kasih tau tante tempatnya.
Gak mau, Tante.
Gak apa-apa, kan ada tante di sini, gawat.
Gak mau, Tante.
Ayo Dam, aduh mesti ngagugusur kamu teh berat tau gak?
Mana Dam pintu ini?
Di dalam sini, Tante.
Udah tenang. Biar mami yang ngecekin ya.
Dia ini bukan kuntilanak.
Berdiri kamu, berdiri.
Dia ini manusia juga.
Bener kan Pak Rete, kata saya juga. Gak ada yang namanya sundel bolong mah.
Semua juga buatan manusia. Pak Rete sih cemen, nanaon ge geus takut.
Berdua itu siapa?
Iya, pakai acara bawa kamera-kamera segala, kayak mau syuting film.
Coba Pak Kades, minta tolong dijelaskan. Mereka-mereka ini siapa, Pak?
Nah, siapa Pak Kades? Gawat.
Pak RT, Teteh Ranti, begini ceritanya.
Maaf Pak Produser, saya khawatir kalau ada warga yang trauma dan percaya bahwa di desa ini ada sundel bolong yang bergentayangan.
Kalau mereka sampai ketakutan percaya ada hantu di sini, itu usaha kita berhasil dan sukses, Pak Kades.
Begitu syuting selesai, kita harus kasih tahu mereka bahwa hantu-hantu itu bohong semua.
Pantesan. Keren, kita dikerjain dong.
hah keren apaan
Kan keren juga. Kita bisa pecahin rahasia kalau sebenarnya sundel bolong itu nggak ada.
Ah, nggak keren atuh gitu cara nama. Saya nggak terima, Pak Kades.
Harusnya Pak Kades teh bilang dulu atuh sama saya. Jadi kan saya teh sempat ke salon dulu, minimal make up dulu, beli baju baru.
Kan biar kelihatan cantik.
Benar. Kasihlah kesempatan saya untuk make up rapi-rapi biar keren kayak Ferry Maryadi.

Itu Pak Rete lagi bawa-bawa sendok.
Pak RT bawa sendok ngapain? Pengen suapin sundel bolong ya?
Adam, itu Adam tuh. Tuh Adam tuh.
Kenceng banget.
Tapi kalau takut, kadang lari perutnya ke mana-mana.
Kamu juga Rafa, dikit-dikit kamu nemplok ke aku.
Udah jangan berantem. Kalian berdua tuh sama aja.
Cuma beda 11-12 doang sih.
Iya, Rafa, kamu gak usah takut lagi. Mulai sekarang kan udah gak ada hantu-hantuan.
Jadi kamu harus lebih berani dong.
Lagian kan yang ngerjain kita manusia juga.
Lihat dong, kalau diperhatikan acting saya di sini, Pak RT berhaklah mendapatkan awarding the best actor in the world.
Bagus, harusnya menangnya dunia akhirat.
Eh, udah ah, kalau misalnya kita nungguin acaranya ini sampai kelar, nanti kita nyampe ke kotanya jadi kemalaman lagi.
Mending kita berangkat sekarang aja yuk.
Atuh udah atuh Adam jangan makan aja ari kamu teh.
Kulit kacangnya ke mana?

Aduh, rupa-rupa wae maneh mah.
Nanti toplesnya deh kemakan.
Aduh, dibawa deui. Dibawa.
Dikekepan.
aduh ayo bentar
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar
aduh ayo bentar